Anda menyaksikan CNN Indonesia Breaking News.
Sidang tahunan MPR dan pidato kenegaraan Presiden Republik Indonesia.
Dan visual yang Anda lihat saat ini adalah
Kedatangan dari Presiden Joko Widodo dan juga Ibu Negara Iriana Joko Widodo.
Di Komplek MPR DPR dan disambut langsung oleh Ketua MPR Bambang Soesatyo.
Dan kemudian juga ada Ketua DPR Puan Maharani.
Serta Ketua DPD La Nyalla Mattalitti.
Dan informasi yang kami dapatkan ini merupakan baju adat khas dari Bangka Belitung begitu.
Yang digunakan Presiden dan ini seakan memang menjadi rutinitas dari Presiden Joko Widodo.
Menggunakan sejumlah baju adat khas dari daerah yang ada di Indonesia.
Dalam setiap pidato kenegaraan di setiap tanggal 16 Agustus dan juga 17 Agustus esok.
Ketika Hari Kemerdekaan Republik Indonesia.
Dan kita masih lihat bersama.
Presiden Joko Widodo dan juga Ibu Negara Iriana Joko Widodo.
Saat ini sedang akan menuju ke booth foto untuk foto bersama.
Dengan sejumlah kepala lembaga tinggi negara seperti MPR, DPR, dan juga DPD.
Dan kita lihat juga di situ ada juga Wakil Presiden Ma'ruf Amin beserta istri.